Tadi disampaikan oleh Azhar Omer, senjata api itu tidak bisa disimpan atau dipegang oleh orang lain.
Oh, mungkin ke Azan Romer dulu.
Baik, Azhar Romer, saksi Azhar Romer.
Itu tidak senjata api ya, senpi?
Artinya tadi itu dipegang sendiri ya, tidak bisa dipinjamkan?
Senjata organik tidak bisa dipinjamkan.
Apakah ada alasan itu bisa dipinjamkan kepada orang lain?
Kalau menurut saya tidak ada, Pak.
Tidak ada ya?
Karena itu berbahaya, Pak.
menurut saya tidak ada
Prayogi, apakah senpi itu ada cukup alasan bisa dipinjam oleh orang lain?
Atau diamankan oleh rekan sendiri?
Bagi saya itu udah harus menempel pada saya, Pak.
Siap, ke mana pun.
Memang sama sekali tidak bisa Diamankan oleh rekan sendiri ya? Enggak bisa, Pak.
Tidak bisa, Pak.
Termasuk rekan ADC sendiri?
Tidak bisa, Pak.
Tidak bisa ya?
Apa pun alasannya tidak bisa, Pak.
Kalau pendapat saya, Pak, dengan alasan-alasan tertentu, Pak, bisa saja, Pak.
Berarti kalau ada alasan tertentu ya, seperti apa alasannya?
Misalkan urgensi Pak, misalkan ada kegiatan olahraga seperti itu.
Tapi kita harus ada orangnya di situ, Pak.
Ada kegiatan formil ya?
Bisa diamankan secara kolektif ya.